Tim Detasemen Khusus 88 Anti Teror ini kembali menangkap dua terduga teroris di kota Solo, Jawa Tengah berinisial S dan IS Rabu sore kemarin.
Warga di Kampung Tempel RT 05 RW 07 Kelurahan Banyuanyar, Kecamatan Banjarsari, Solo, digegerkan dengan penangkapan dua terduga teroris, S dan IS, oleh Densus 88.
S berusia 26 tahun ditangkap usai melakukan salat asar di masjid yang tak jauh dari rumahnya Rabu sore sekitar pukul 3 lebih 25 menit.
Di Adang itu langsung ditangkap, masukkan, terus yang itu kan ada yang naik sepeda motor, yang naik sepeda motor itu banyak sekali.
Terus anak saya dimasukkan, terus pintu tutup langsung di jalan, yang naik sepeda motor itu langsung lari, ngikuti semua.
Hingga Rabu malam, keluarga belum mendapatkan informasi mengenai keberadaan S.
Pihak keluarga yang didampingi kuasa hukum akhirnya mendatangi dan meminta kejelasan di Satuan Reskrim Mapolresta Solo.
Masih atas penangkapan atau penculikan dari saudara Sunarto oleh aparat, tadi ditemui oleh Pak Wakasat Reskrim, Pak Sutoyo, diakui oleh polisi bahwa yang menangkap adalah Densus.
Selain menangkap terduga teroris S,
Tim Densus 88 anti teror juga menangkap satu terduga teroris lainnya berinisial IS.
Belum ada informasi resmi dari kepolisian setelah penangkapan dua terduga teroris tersebut.
Apakah keduanya ada kaitan dengan bom Bekasi maupun kasus jaringan teroris lain.